Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menegaskan aglomerasi bukanlah untuk menyatukan daerah pemerintahan.
Tito Karnavian juga menjelaskan pembentukan Dewan Aglomerasi diserahkan pada Presiden.
Dan bertanggung jawab kepada Presiden.
Hal ini menunggu keputusan Presiden soal pemindahan ibu kota negara.
Aglomerasi sekali lagi bukan menyatukan daerah pemerintahan.
Tidak, tapi hanya sinkronisasi program.
Dan itu diserahkan pada Presiden untuk membentuk mekanisme strukturnya seperti apa.
Oleh Presiden dan bertanggung jawab pada Presiden.
Wakil Presiden diberikan tugas khusus.
Tapi melaporkan kepada presiden.
Pembentukan kawasan aglomerasi Jabodetabek jadi sorotan.
Selain alasan dibentuknya kawasan aglomerasi,
Siapa sosok yang akan memimpin kawasan tersebut juga menyita perhatian.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian menyebut,
Kawasan aglomerasi akan dipegang oleh wakil presiden.
Sementara calon wakil presiden yang juga wali kota Solo,
Gibran Rakabuming Raka. Tak.
Berkomentar banyak soal usulan Mendagri.
Terkait posisi Kepala Otoritas Kawasan Aglomerasi.
Yang akan dipegang Wapres berikutnya.
Terkait wacana dari Mendagri untuk Wapres menjadi Ketua Dewan.
Terima kasih. Ditunggu aja kepastiannya. Kalau belum pasti.
Yang juga mantan Gubernur Jakarta.
Meragukan pembentukan Dewan Aglomerasi.
Bisa menyelesaikan masalah yang dihadapi kota Jakarta dan sekitarnya.
Anies menilai sebaiknya pembuat undang-undang mendengarkan.
Apa kebutuhan dari mereka yang selama ini mengelola persoalan Jakarta.
Tidak menimbulkan kerumitan baru.
Kadang-kadang kita membuat lembaga.
Lembaga baru itu belum tentu menyelesaikan masalah yang sesungguhnya ada.
Jadi kalau saya usul, sebaiknya prosesnya lebih bottom up.
Kumpulkan yang selama ini mengelola Jakarta dan sekitarnya.
Tanyakan apa yang menjadi kebutuhannya.
Dari situ undang-undang ini dibuat menyesuaikan.
Kini rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta atau DKJ.
Bahwa Dewan Aglomerasi bakal ditunjuk Presiden.
Yang ketentuannya diatur lebih lanjut lewat keputusan Presiden.